Ya, beberapa waktu yang lalu sempat viral di dunia maya seorang gadis cilik yang pandai melantunkan salawat.
Namanya Aiswa Nahla dan usianya belum genap 4 tahun, tapi ia sudah mampu menghafal lebih dari 20 jenis salawat.

ketika berada di dunia ais wanahla dan usianya belum genap empat tahun tapi ia sudah mampu menghafal lebih dari dua puluh jenis salawat

Kecil. Karena kan agama ini agak-agak dilematis. Kadang-kadang buat anak-anak ya, saya ingat masih di pesantren dulu waktu lagi kecil, kalau sudah diajarin ngaji, wah.
Kalau bisa jangan gitu. Kabur sama teman-teman gitu. Nah, ini kok bisa jadi suka sama agama itu gimana? Jadi yang pertama itu tentunya figur ya. Jadi kita di rumah itu tidak hanya menyuruh, tapi kita mencontohkan ke anak-anak. Tapi

Anaknya pintar agama, pintar sholawat, pintar menghafal Quran, sehingga segala cara mulai dari di kamar, kemudian di kendaraan, selalu yang diperdengarkan itu.
Kemudian sejak mengandung pun Ais ini selalu disolawatkan gitu.
Dia bayi dibangunkan tidur dengan sholawat, ditidurkan pun dengan sholawat.
Sehingga yang direkamnya itu kan Rasulullah mengatakan bahwa anak yang dilahirkan itu dalam keadaan suci, bersih seperti kertas yang masih kosong.
Tergantung kedua orang tuanya lah yang menjadikan anak itu Yahudi, Nasrani maupun Majusi.
Mau dijadikan penyanyi dangdut?
Mulai dari bayi dibina.
Mau dijadikan ahli sholawat juga seperti itu.
Begitu, tergantung bagaimana.
Anak tinggal menunggu ya.
Tapi tentunya orang tua terus mencontohkan gitu.
Ada perubahan atau ada perilaku yang ini nggak setelah maksudnya di sejak kecil ya, selawat, salawat, salawat begitu.
Sebagai anak-anak, apakah tetap menjadi anak-anak atau jadi lebih jauh lebih dewasa? Di
Alhamdulillah, Ais tetap kita ada waktu seminggu minimal satu kali diajak.
Bermain ke mall itu biasanya seperti itu.
Walaupun Ramadan ini warawiri Jakarta, Bandung kan, kemudian ngisi-ngisi acara di Palembang juga kan masih banyak schedule-schedule AIS-nya.
Tapi dia sebagai anak-anak tetap seperti sebelum berangkat ke sini, malamnya kita bawa ke mall kan.
Sorenya kita bawa ke mall untuk dia bermain sehingga Ais bisa apa namanya riang seperti yang kita saksikan sekarang.
Jadi kita tetap.
Kemudian yang pengaruhnya lagi sejak Ais ini hobi solawatan, itu dia pakai hijab, dia komitmen.
Dia sejak umur 3 tahun, kalau Abi awalnya sih nggak mewajibkan. SD mungkin Ais harus pakai hijab ya.
Tapi tiba-tiba dari umur 3 tahun di mobil pun dia nggak mau lepas.
Setelah di rumah kalau ada tamu cowok dia. langsung
Langsung masuk kamar minta pakein sama.
Karena saya pernah lihat videonya yang apa di dokter kalau tidak salah ya. Apa diminta untuk buka mulut, tapi kemudian dipikirnya buka hijab, nggak mau buka hijab gitu ya.
Iya. Jadi waktu itu yang didengarnya buka jilbab, buka jilbab. Nggak mau, nggak mau, aurat, dia bilang gitu.
Sehingga waktu itu jutaan ditonton oleh apa namanya di Facebook, di YouTube, di Instagram kan.
Akhirnya sampai akhirnya viral gara-gara itu.
Abi pun waktu itu nggak sadar, iseng aja ngerekam waktu itu dia nangis itu kan lucu aja kan.
Ternyata terselip pada kalimat itu yang sehingga membuat Ais alhamdulillah diangkat Allah derajatnya seperti sekarang.
Amin. Mudah-mudahan seperti itu.
Senang sekali ya kalau punya.
Dan sekarang sudah dibukukan, Ais sudah ada bukunya.
Oh gitu ya?
Sudah ada di Gramedia. Gramedia.
Aiswa Balita Bersolawat.
Jadi di buku itu diceritakan kisah mulai dari ta'aruf Abi sama Umi sampai Ais lahir sampai cara membina Ais itu ada di situ.
Hmm.
Juga udah rekaman Om tadi yang album Komarun tadi udah.
Tadi sudah rekaman juga. Iya, memang anak-anak juga butuh sih figur-figur.
Anak-anak sekarang yang bersalawat.
Gitu ya, supaya tadi kan dengan lagu-lagu pilihannya.
supaya tadi kan ada contohnya
Nah, tadi kalau ada apa namanya pengamat anak begitu ya yang bilang kadang-kadang agama itu kan.
Diajarkan dengan memberikan ketakutan, takut neraka, takut apa begitu.
Nah ini Ais apa nggak mau buka jilbab karena itu aurat, itu awalnya disadarkan karena ayo jangan buka jilbab nanti gini gini gini, atau ditumbuhkan rasa senang menggunakan jilbabnya?
Sebetulnya itu didapatnya dari PAUD-nya ya.
AIS kan PAUD.
Jadi didapatnya dari sana, kami tinggal ngikutin gitu.
Terkadang kan Ais itu kan Om Ais nggak apa-apa.
Padahal dia tuh sebenarnya belum tahu sih aurat itu apa gitu.
Tapi terkadang kalau kita tanya, Ais, aurat itu batasannya di mana aja?
Di mana ya batasan aurat?
Perempuan?
Disuruh om, kata om, "Om mau lihat rambutnya gimana?"
Rambut Ais panjang nggak?
Boleh lihat rambutnya Ais nggak?
Bagus rambutnya ya.
Kenapa Om nggak boleh lihat?
Jadi sudah paham gitu ya dengan cara pendekatan itu ya Pak ya, sedikit.
Ya, jadi kita nggak takuti misalnya nanti Ais masuk neraka.
Jadi biarin aja, Om.
Terus kita sebagai orang tua, anak itu diajak seperti teman.
Walaupun kita tetap apa namanya ada wibawa di depan mereka.
Kita cara mengajarkannya dengan pendekatan-pendekatan ya.
Begitu terus harus banyak waktulah ayahnya.
Apalagi habis pulang kerja kan saya sebagai pegawai juga.
Terus ada waktu luang itu harus maksimal dengan anak-anak.
Di situlah kita masuki muatan-muatan pendidikan agamanya.
Karena pondasi awal itu kalau udah TK, SD, SMP udah, SMA-nya insya Allah aman.
Ya kalau udah seperti, walaupun zaman sekarang kan Masya Allah kan, apalagi dengan pengaruh gadget dan lain-lain.
Sebentar, Ais pegang gadget nggak?
Dibatasi atau gimana?
Jadi Ais misal nih kalau dia mau main gadget.
Dia kan ada punya yang punya ABI kan.
Di situ video-videonya lengkap di situ.
Terus kalau dia mau megang gadget.
Abi bilang, "Ai setoran hafalan dulu."
Baca 3 surah dulu minimal.
Atau dua solawat.
Udah dia baca.
Udah biar langsung diambilnya iPad.
Iya deh, tadi udah denger solawatnya.
Sekarang terakhir deh sebelum ditutup.
Ais baca surat dulu deh untuk kita.
Surat apa ya kira-kira ya?
Doa untuk orang tua.
Doa untuk orang tua.
Ya, coba kita sama-sama yuk.
Nabil fil.
Ya Allah, ampunilah dosaku dan dosa kedua orang tuaku.
Sayangilah mereka sebagaimana mereka menyayangiku.
Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar.
Ya, sampai ketemu lagi, Ais. Ais, makasih ya. Tapi nanti udah jadi dokter jangan lupain Om ya. Kita berdua ya nanti ya.